Bentar ya, cantik.
kamu kenal gak
Kamu kenapa?
Kamu masih kepikiran Bimo kan?
Apalagi sekarang udah terbukti kalau misalnya Bimo bukan kakak kamu.
Itu akan membuat kamu sakit hati, Randy.
Dan itu gak mungkin aku lakukan.
Yang udah begitu baik sama aku.
Aku cuma butuh waktu.
untuk memahami semua masalah ini
aku sudah punya ukuran buat nyakit hati
usaha untuk ter jerry
kita akan bisa cari
masalah untuk kamu
Tiba-tiba berhenti kayak begini?
Mau saya bantuin nggak?
Emangnya kamu ngerti mesin-mesinan?
Jangankan mesin mobil, mesin pesawat aja.
Sabar ya cantik.
Kalau ada Galang semuanya beres.
Ah, sebentar, sebentar.
Bentar ya, cantik.
Kok tega banget sih sama gue? Udah gue benerin juga.
Jadi gimana nih mobil aku udah bisa belum?
Udah, coba aja di starter.
Makasih ya, kamu udah bantuin aku benerin mobil aku.
Yaudah sekarang lo hati-hati di jalan.
Kalau mau jalan, jangan lupa ngegas.
Kalau mau berhenti jangan lupa ngerem.
Kalau kangen, muter balik ke sini aja.
gak lama sih disini
dadah cantik sampai ketemu
kalo mau jalan jangan lupa nge rem
Sampai ketemu.

Aku cuma mau mastiin aja kalau misalkan keadaan kamu baik-baik aja.
Soalnya tadi.
Aku datang ke rumah kamu tapi kamunya gak ada.
Kamu sekarang tinggal di sini?
Ya, begitulah.
Kamu pasti sekarang lagi hancur banget.
Jadi daripada kamu terus-terusan ngarepin Meka yang udah tunangan sama Randy.
Lebih baik kamu alihin pikiran kamu ke karya dan juga bisnis fotografi kamu.
Kalau misalkan dulu.
Badai itu adalah sosok misterius.
Mungkin ini adalah saatnya kamu buat nunjukin identitas kamu yang sebenarnya ke orang-orang.
Badai tetaplah badai.
Dan aku gak pernah kepikiran untuk nunjukin bahwa aku ini badai.
Apalagi dengan tujuan untuk populer.
Oke, kalau misalkan emang itu mau kamu, aku bisa ngerti.
Kamu butuh bantuan aku nggak, Bim?
Aku bakal ngelakuin apa pun demi kamu.
Kamu gak perlu ngelakuin apa pun untuk aku.
Kamu jangan terlalu berharap sama aku.
karena aku gak pengen kecewain kamu
Karena sampai hari ini, aku cuma mencintai Meka.
Selama ini mungkin saya ada salah sama ibu.
Setelah tahu kebenarannya.
Saya mau tanya.
Kalau ibunya Meka itu.
Sebenarnya siapa ya kalau bukan Farah?
Benar juga, kalau bukan anaknya Tante Farah.
Terus mereka anaknya siapa?
Atas kesalahpahaman selama ini.
Tapi Tante bersyukur sekali.
Ternyata kamu bukan anaknya Mas Bram dengan Farah.
iya gak apa apa tante
Ini Kayla juga mau minta maaf.
Karena udah ngerusakin kebaya kamu.
Kalau bukan buat ngedapetin perhatiannya Tante Ayu, aku juga gak mau minta maaf.
Tante gak tahu ada perasaan apa ini di hati Tante.
Tapi yang pasti Tante tuh rasanya deket banget sama kamu, Meka.
Aku juga merasa bahagia dan bersyukur bisa disayangi sama tante.